Kabag Humas Pemkot Surabaya Febri Aditya Prajatara dan 7 orang stafnya positif terinfeksi.
COVID-19. Hal ini bermula dari tracing yang dilakukan di organisasi perangkat daerah.
Pemkot Surabaya dengan melakukan tes swab rutin. Kabag Humas Pemkot Surabaya diduga tertular.
Dari sang istri yang kemudian ditracing kepada seluruh karyawan Humas Pemkot Surabaya. Yang positif itu adalah
Istrinya Mas Febri ya. Nah, karena kerjanya di sana. Dari sana lalu hasil tracing kontak erat dengan
Keluarga, dilakukan swab satu keluarga, ternyata Pak Febri terkena. Nah, alhamdulillah anak-anaknya beliau.
Tidak kena. Dari sana lalu siapa kontak erat lagi yang dilakukan itu adalah karyawan-karyawati.
Di bagian humas. Dari sekitar 50 ya, 40 karyawan di sana dengan outsourcing semua yang dilakukan swab.
Itu ada 8 yang positif. Meski demikian, kantor Humas Pemkot Surabaya tidak memberlakukan
Lockdown. Pasalnya seluruh karyawan telah di-tracing. Karyawan yang dinyatakan negatif.
COVID-19 tetap bekerja di kantor dan sebagian bekerja dari rumah secara bergantian. 8
Orang pegawai negeri sipil di wilayah pemerintah Kabupaten Bangkalan Madura, Jawa Timur terkonfirmasi.
Positif COVID-19. Saat ini ke-8 PNS yang terkonfirmasi positif tersebut tengah mendapatkan
Seluruh stafnya agar tidak sampai terjadi lagi klaster-klaster di.
Pemerintah Kabupaten Bangkalan pun menutup dua kantor dinas tempat para PNS bekerja selama 14 hari.
Untuk mengantisipasi meluasnya penyebaran virus. Tim Liputan CNN Indonesia.